Tiga orang penyidik Polda Metro Jaya yang dihadirkan sebagai saksi adalah
Niko Purba, Mada Dimas Kristanto, dan Arif Rahman.
Sementara tiga saksi dari Rumah Sakit Bina Estetika adalah
Dr. Gigi Desak, Dr. Sidik Setiamiharja, dan Kepala Perawat Aloysius.
Ratna Sarumpaet sendiri tidak memberikan pernyataan apa pun terkait materi persidangan.
Namun Ratna menegaskan dirinya terus berjuang mengajukan permohonan tahanan kota.
Ratna Sarumpaet mengeluhkan kondisi Rutan Polda yang minim ventilasi udara.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.